Kamis pagi, para relawan muda menghadiri acara aksi jaga iklim.
Aksi jaga iklim yang dilakukan di Ancol ini terdiri dari dua kegiatan.
Sesi pertama dilakukan penanaman kerang hijau di pesisir Laut Ancol.
Guna memfiltrasi air laut khususnya lumpur, sehingga diharapkan air dapat jernih kembali.
Perubahan iklim semakin hari semakin mengancam kita dan mengancam masa depan anak muda.
Sehingga anak muda mengambil aksi untuk memperingatkan bahwa.
Pemimpin dunia harus taking action untuk memprevent perubahan iklim untuk masa depan kita semua.
Sesi kedua melakukan penanaman pohon di Allianz Eco Park Ancol.
Pohon yang ditanam berupa pohon trembesi yang memiliki manfaat untuk menyerap karbon dioksida dan air.
Ada dua sebenarnya yang bisa dilakukan, melakukan mitigasi, yang kedua melakukan adaptasi.
Apa itu mitigasi?
Mitigasi adalah melakukan aksi-aksi yang mengurangi adanya emisi karbon dan berupaya untuk menyerap oksigen.
Mengeluarkan oksigen dan menyerap karbon.
Itu tujuan dari mitigasi.
Kalau adaptasi, kita mengajarkan ke semua masyarakat di pesisir untuk bisa beradaptasi dengan perubahan iklim.
Aksi Jaga Iklim ini mengajak anak muda Indonesia untuk memaknai Hari Sumpah Pemuda dengan aksi nyata lingkungan.
Diharapkan, aksi ini dapat memberikan dampak baik.
Erstika Erawati, Yoga Aris Pratama, Jakarta.